Jadi kami hanya sebatas menerima pengaduan dan step berikutnya kita akan teman-teman.
Komisioner dan tim akan melakukan telaah lebih lanjut terhadap informasi yang kami terima.
Jadi kondisinya kalau kami memantau memang sedang sangat terpuruk ya.
Pasti dengan pemberitaan-pemberitaan, dan kami minta tolong juga bantuan dari teman-teman media.
Untuk bisa membantu juga mengangkat berita-berita yang bisa objektif ya dan mengkonfirmasi ke kami dulu.